Sebuah rumah kos yang dijadikan tempat penyimpanan benur atau baby lobster di Banyuwangi.
Selasa pagi digerebek polisi.
Hasilnya satu kolam penampungan ikan bersama dua orang pelaku.
Dan sebuah tas koper yang digunakan untuk menjual bibit lobster disita petugas.
Penggerebekan tempat kos di lingkungan Cungking, Kelurahan Mojopanggung, Kecamatan Giri, Banyuwangi ini.
Dilakukan tim gabungan Satreskrim beserta Polairut Resort Banyuwangi Selasa siang.
Diduga salah satu kamar kos ini dijadikan tempat penyimpanan benur.
Hasil penggerbekan, petugas mengamankan dua orang pelaku RB, warga Banyuwangi, dan IW, warga Pulau Sapeken, Madura.
Petugas juga mengamankan barang bukti 11.359 ekor benur.
Yang terdiri dari 11.136 ekor jenis benur pasir dan 223 ekor jenis benur mutiara yang didapat dari Pulau Sapeken, Madura.
Petugas juga menyita kolam.
Penampungan benur, tabung oksigen, mesin penghasil gelembung udara, jerigen berisi air laut, koper, dan beberapa peralatan lainnya.
Penggerbekan ini merupakan hasil pengembangan penangkapan yang dilakukan anggota Satpolairut Polres Banyuwangi beberapa hari yang lalu.
Ini cukup profesional kalau dilihat tempat penampungannya maupun koper-koper yang sudah disiapkan.
Sampai dengan komposisi seperti apa untuk mengelabui petugas.
Entah itu di.
Darat maupun di tempat lain.
Polisi menduga kedua pelaku merupakan pengepul yang mempunyai jaringan penjualan benur antar pulau.
Akibat perbuatannya, kedua pelaku dijerat dengan pasal tentang larangan perikanan.
Dengan ancaman hukuman maksimal 8 tahun penjara dan denda maksimal 1,5 miliar rupiah.